Harga kebutuhan sehari-hari mulai merangkak naik di sejumlah daerah.
Di Pasar Anom Baru, Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa Timur.
Cabai kecil yang biasanya Rp30.000 naik menjadi Rp60.000 per kilogram.
Sedangkan cabai besar yang biasanya Rp25.000 naik menjadi Rp50.000.
Kenaikan harga yang terjadi sejak 4 hari terakhir.
Membuat para konsumen mengeluhkan kondisi ini.
Ya berat juga sih sebenarnya sih.
Tapi mungkin ini mungkin menjelang awal puasa ya, persiapan untuk itu.
Kalau menurut saya ya, apa tidak bisa diturunkan lagi ya ini.
Karena kan kebutuhan yang lain juga banyak gitu ya.
Sejumlah pedagang mengaku kenaikan harga bumbu dapur ini dipicu.
Karena stok barang beberapa hari belakangan terus menipis.
Menurut mereka, kiriman dari luar daerah tidak ada.
Kondisi tersebut memicu terjadinya kenaikan harga.
Itu untuk cabai apa itu?
Cabai kecil, cabai pedas.
Kalau cabai besar.
Kalau cabai besarnya 50 paling tinggi.
Udah 4 hari.
Ya karena nggak ada datang.
Kedatangannya dari Surabaya.
Di Pasar Rawasari, Cempaka Putih, Jakarta.
Harga cabai rawit merah yang semula Rp60.000.
Kini Rp80.000 per kilogramnya.
Sementara untuk cabai merah keriting semula Rp40.000.
Kini Rp55.000 per kilogramnya.
Kenaikan harga yang cukup tinggi membuat daya beli masyarakat berkurang.
Dan berimbas pada anjloknya omset para pedagang.
Oh, normalnya 60.
Artinya kenaikannya sampai 20.000?
Sejak kapan itu, Mas?
3 hari yang lalu.
Omsetnya ada penurunan nggak, Mas?
Berapa persen kira-kira?
Hampir setengahnya ya?
Orang biasa beli cabai sekilo jadi.
Jadi setengah, kadang jadi seperempat. Oh, kadang jadi seperempat.
Para pedagang berharap pemerintah segera menstabilkan harga cabai rawit merah.
Agar omset para pedagang kembali menggeliat.
Tim Liputan CNN Indonesia.